Hujan deras melanda Jakarta sepanjang Jumat sore menyebabkan Jalan Iskandar Muda, Gandaria, Jakarta Selatan terendam banjir setinggi lebih dari 50 cm.
Ratusan kendaraan pun terjebak macet saat melintasi Jalan Iskandar Muda, Gandaria, Jakarta Selatan.
Jalanan sempat tidak bisa dilalui oleh sejumlah kendaraan yang melintas.
Kendaraan sejumlah pengendara sepeda motor dan mobil yang nekat melintas pun mogok.
Akibat genangan, arus lalu lintas di Jalan Iskandar Muda Gandaria Kebayoran Lama, Jakarta Selatan mengalami kemacetan hingga 2 km lebih, baik dari arah Pondok Indah ataupun dari arah Simpruk.